Dito, selamat malam. Anda memantau situasi di ibu kota sampai dengan malam hari ini.
Dari ibu kota. Dan memang saya sempat berusaha untuk mendatangi salah satu gedung perkantoran untuk menanyakan bagaimana penerapan WFH, tapi memang.
Petugas pengamanan sendiri mengatakan bahwa memang yang bersangkutan tidak hadir karena memang menerapkan protokol pembatasan kegiatan perkantoran sebanyak 25%, artinya memang 75% orang yang melaksanakan WFH. Nah memang selain itu juga saya sempat berbicara dengan sejumlah petugas Satpol PP yang mengawasi kawasan Jalan Jenderal Sudirman untuk melihat bagaimana kepatuhan masyarakat terkait dengan protokol kesehatan.
Mereka juga mengatakan bahwa memang sejak beberapa hari ini terjadi penurunan aktivitas masyarakat dan memang hal itu bisa terlihat dari sejumlah indikator, antara misalnya kayak di jalanan.
Sebagai diketahui bahwa sore hari itu biasanya pada saat jam pulang, jam sibuk pulang kantor sendiri, kita bisa melihat kemacetan yang terjadi di Jalan Jenderal Sudirman.
Tapi hari ini memang tidak tampak.
Selain itu juga kami dapat sampaikan bahwa pentingnya WFH sendiri memang ditekankan oleh baik gubernur juga pemerintah pusat itu sendiri karena memang untuk mengurangi mobilitas dari masyarakat perlu diketahui, Reinhardt.
Bahwa pada hari ini.
DKI Jakarta tercatat mengalami kasus penambahan kasus COVID-19 sebesar 4.932 kasus atau lebih banyak dari jumlah kasus sembuh yang sebesar 2.000.
Dengan ini maka jumlah kasus aktif yang ada di DKI Jakarta sendiri sudah berjumlah 40.637 kasus, di mana 14.000 orang lebih harus dirawat dan lebih dari 26.000 orang menjalani isolasi mandiri.
Nah, selain itu juga perlu disimak juga bahwa DKI Jakarta sendiri sempat
Rekor kasus penambahan kasus COVID-19 yaitu mencapai lebih dari 5.000 orang.
Selain itu juga bila kita menyimak data dari koordinator RSDC Wisma Atlet yang mengatakan bahwa saat ini
Pada saat terjadi lonjakan, lebih dari 50% pasien baru merupakan ibu rumah tangga.
Yang mengaku mereka jarang keluar rumah dan tidak mengetahui mereka tertular dari mana.
Sehingga kuat dugaan bahwa memang kluster keluarga ini terjadi disebabkan karena memang terjadi kluster perkantoran.
Oleh karena itu memang sangat penting untuk mengurangi mobilitas dan interaksi warga masyarakat di sekitar perkantoran.
Agar memang tidak sampai membawa penyakit atau tidak membawa virus ke rumahnya dan menularinya kepada sanak saudaranya.
Dito terakhir, adakah kemudian sebetulnya sanksi atau hukuman yang disiapkan oleh Pemprov DKI?
Bagi instansi atau perkantoran yang tidak menjalankan kebijakan WFH 75% ini?
Ya, terkait hal itu memang hal itu sudah diatur dalam Peraturan Gubernur Nomor 3 Tahun
2021, lebih tepatnya pada pasal 12 ayat 1.
Nah, di situ disebutkan bahwa sanksi bagi perusahaan yang melanggar kebijakan WFH 75.
Ini sendiri nanti dapat dikenakan sanksi bertahap.
Sanksi pertama itu adalah berupa teguran tertulis.
Apabila masih melanggar, nanti perusahaan tersebut akan diberikan sanksi penutupan sementara.
Selama 3 hari dan pemasangan segel di depan kantor atau tempat pintu masuk gedung perkantoran itu sendiri.
Nah, apabila masih ngeyel atau tidak mau mengikuti peraturan ini sendiri,
Maka perusahaan tersebut nantinya dapat dikenakan sanksi denda administratif maksimal 50 juta rupiah.
Sementara itu di dalam pasal 12 ayat 3 sendiri.
Itu disampaikan bahwa perusahaan masih abai mematuhi protokol kesehatan.
Nanti dapat dilakukan pembukaan sementara ataupun pencabutan izin setelah mendapat rekomendasi.
Dari Kepala Dinas Ketenagakerjaan Transmigrasi dan Energi DKI Jakarta itu sendiri.
Tapi ironisnya, Reinhardt, perlu diketahui bahwa dinas sendiri hanya memiliki sekitar 59 pengawas saja untuk
Untuk mengawasi ribuan tempat usaha yang ada di Jakarta.
Sehingga agak rasanya sulit untuk dapat memantau seluruh.
kepala dinas ketenagakerja transmigrasi dan energi dki jakarta juga memiliki sekitar lima puluh sembilan pengawas

Ada yang WFO, ada yang WFH, dan ada yang terjun ke lapangan.
Sehingga memang dalam hal ini warga masyarakat, lebih tepatnya para pegawai.
Ataupun juga ke laman resmi Pemprov DKI Jakarta.
Baik, terima kasih.